Babi, babi kembali ke sini.
Hei, siapa itu?
Terima kasih, Tuan.
Tidak jadi membunuh binatang-binatang tadi.
Ya, bukan tidak jadi.
Kebetulan tidak kenal.
Ya, babi-babi tadi peliharaan saya, Tuan.
Kebetulan lepas dari kandangnya.
Binatang mesti dikasih.
Kandang yang kuat.
Jangan jauh-jauh merusak tanah orang.
Iya, Tuan, terima kasih.
Saya permisi, Tuan.
amang kebanggaan banget sih
Maaf, maaf, maaf. Abang kebangetan banget sih. Iya.
Ini udah mau ditembak bule di sini enak-enakan molor. Lu kelamaan sih.
Acara TV udah habis.
Ya gue ngantuk, wajar aja lagi.
Udah ditembak belum?
nggak dapet apa apa nih
ini aja nih makan
Ke mana aja si tuyul nih?
Tiup aja biar cepet pulang.
Buka pintunya, Bos, buruan, Bos.
Ke mana aja sih lu? Hah?
Banget di dalam.
Ngapain aja lu?
Ternyata sasaran kita babi ngepet juga.
Satu guru, satu ilmu kan nggak boleh saling mengganggu.
Mana babi ngepetnya gede lagi.
Saya kan kecil.
Sekarang kita kena batunya nih.